Presiden Joko Widodo meresmikan ruas jalan tol Trans Sumatera di Bengkulu pada Kamis.
Ruas tol Bengkulu Taba Penanjung yang selesai membentang sebanyak 16,7 km dengan anggaran 4 triliun lebih.
Disinggung masih banyak jalan provinsi di Sumatera yang rusak, Jokowi menilai wajar.
Namun yang paling penting adalah perbaikannya.
Jalan rusak di semua provinsi itu ada.
Ini nanti yang akan kita lihat, adalah jalan rusak yang sudah mulai diperbaiki.
Karena di semua provinsi sekarang ini sudah dimulai perbaikan-perbaikannya.
Baik yang saya lihat kemarin sebelumnya di Lampung, di Jambi, di Sumut, dan di provinsi lain dimulai.
Paling lambat, insya Allah akhir bulan Juli ini semuanya sudah.